Dewan Perwakilan Rakyat Aceh menyatakan ledakan tambang minyak tradisional di Aceh Timur adalah kesalahan semua pihak yang selama ini telah membiarkannya.
Wakil rakyat akan menyusun regulasi tambang rakyat.
Berbekal Undang-Undang Khusus Pemerintahan Aceh, DPRA akan memulai dengan memanggil SKK Migas Aceh untuk melakukan dengar pendapat dan mempersiapkan regulasi tambang rakyat.
DPRA juga akan mengkonsultasikannya dengan Kementerian ESDM dan pemerintah pusat.
Regulasi yang akan dibuat memuat aturan penambangan minyak tradisional yang bertanggung jawab.
Meski cara kerjanya tradisional, namun harus dilakukan secara profesional dengan standar peralatan kerja yang aman bagi keselamatan jiwa dan lingkungan.
Tambang rakyat juga harus dikelola badan hukum daerah atau koperasi.
Hasil produksi tambang rakyat juga diharuskan dijual kepada pemerintah atau Pertamina.
Memang kalau dari sisi pertambangan migas.
Itu belum pernah ada yang namanya pertambangan rakyat ya.
Tapi kebetulan Aceh dengan undang-undang khususnya Undang-Undang Pemerintah Aceh nomor 11 tahun 2006.
Dan juga ada peraturan pemerintah tentang migas Aceh.
Kami melihat ada peluang itu di sana.
Ada peluang dimungkinkan adanya pertambangan rakyat di sektor migas.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Agus Supratman di Idi Rayeuk, Aceh.
Aceh. Agus, apa hasil kunjungan DPR Aceh di sana?
DPR berkunjung ke sana, Dewan Perwakilan Aceh ada 6 orang.
Kemudian didampingi juga dengan Dewan Pimpinan Kabupaten Aceh.
Kemudian mereka di sana melakukan dialog dengan tim di posko.
Penanggulangan bencana ledakan ke sumur pertambangan tradisional yang ada di sana.
Dari hasil pertemuan itu kemudian dilanjutkan dengan pertemuan.
Dengan masyarakat yang selama ini menggantungkan hidup dari pertambangan minyak tradisional.
Setelah melihat ke lapangan dan masih banyak sekali titik-titik penambangan.
Serta mesin-mesin yang masih ada di lokasi.
Dewan Perwakilan Aceh yang datang, Komisi 2, Ketua Komisi 2.
Kemudian menyampaikan bahwa pentingnya mempertahankan sebuah penambangan.
Karena pertambangan itu ada di tanah rakyat.
Dan selama ini memberikan kontribusi bagi kehidupan penambang sendiri.
Maupun warga yang berada di sekitarnya.
Dari mulai pembuat mesin, kemudian membantu bekerja.
Serta tempat menjual beli kebutuhan pokok sehingga tempat penginapan bagi para pekerja.
Kehidupan yang sudah lama ini kemudian tidak bisa serta-merta ditinggalkan.
Dan ditutup dengan cepat seperti dianjurkan oleh kepolisian dan TNI.
Oleh karena itu.
DPR akan berupaya menyiapkan regulasi, kebijakan-kebijakan.
Yang kemudian memperbolehkan warga melakukan penambangan dengan tingkat pengamanan yang lebih baik.
Ini membutuhkan sebuah regulasi dan jalan panjang.
Karena sebuah kawasan yang belum merupakan sumur tua.
Tidak pernah ada di Indonesia yang diizinkan menjadi pertambangan tradisional.
Ini jika membuahkan hasil adalah menjadi yang pertama di Indonesia.
Karena Aceh memang daerah istimewa.
Mereka akan berupaya mewujudkan ini.
Sehingga tidak hanya di Kecamatan Rantau Perlak saja.
Namun nanti akan diharapkan penambangan tradisional yang ada di seluruh Aceh ini.
Dijadikan pertambangan rakyat.
Sehingga kehidupan masyarakat menjadi lebih baik.
Kemudian pemerintah daerah juga mendapatkan retribusi dan pajak.
Agus, terkait dengan area yang mengalami ledakan di sumur-sumur minyak tradisional ini,
Apakah kemudian ini juga berlanjut kepada tahap penyelidikan lanjutan?
Seperti menetapkan tersangka seperti itu, Agus.
Ya, Kapolres Aceh Timur menyampaikan bahwa pihaknya sudah melakukan pemeriksaan terhadap saksi.
Sudah mengumpulkan berbagai barang bukti.
Namun hingga hari ini belum ditemukan penyebab utama api yang kemudian menyulut kawasan itu.
Menimbulkan ledakan yang luar biasa.
Dan menyebabkan 21 orang meninggal dunia.
Sehingga kepolisian belum bisa menetapkan tersangka.
Sekaligus belum bisa memberikan sanksi-sanksi hukum, proses-proses hukum.
Kepada orang yang diduga sebagai pelaku dari kelalaian yang menyebabkan orang lain meninggal dunia ini.
Ya, Kapolres hanya berharap masyarakat bersabar menunggu proses hukum.
Karena memang sebagian korban pemilik maupun pelaku penambangan meninggal dunia.
Ini juga mempersulit.
Kepolisian dalam mengungkap apa sebenarnya yang memicu kawasan itu.
Memicu api sehingga menimbulkan ledakan yang luar biasa.
Kemudian sampai hari ini juga masih terus terjadi. Demikian, Rian.
Baik, Agus, selain melarang warga untuk kembali ke lokasi galian,
Selanjutnya, langkah apa yang akan dilakukan terhadap bekas penambangan minyak tradisional ini, Agus?
Untuk ke depannya supaya mungkin hasil minyak tersebut tetap dapat dieksploitasi.
Tapi tetap dengan memberikan kenyamanan dan juga keamanan bagi masyarakat yang ada di sekitar lokasi penambangan minyak.
Ya Rian, sebelum ada regulasi atau payung hukum yang mengizinkan warga menambang di kawasan itu secara tradisional.
Pihak kepolisian serta Pangdam Iskandar Muda mengingatkan warga agar jangan dulu melakukan penambangan.
Karena itu adalah perbuatan ilegal dan melanggar hukum.
Bahkan polisi juga secara bertahap melalui sosialisasi akan mendorong warga untuk tidak lagi melakukan penambangan.
Termasuk upaya-upaya penertiban tempat-tempat yang hingga hari ini terus masih ditambang oleh warga.
Namun setelah ada kebijakan seperti di tempat lain, itu sumur tua yang ditinggalkan Pertamina sudah boleh dilakukan eksplorasi.
Namun kawasan ini memang bukan kawasan sumur tua dan kawasan ini juga menurut DPR Aceh adalah kawasan yang jika dieksploitasi.
Terwujud. Demikian, Rian. Produser lapangan CNN Indonesia, terima kasih sudah melaporkan.
terima kasih sudah melaporkan